Andin kenapa ya?
Syukurlah ya Andin makannya banyak, senang mama juga.
Kiki ke dapur ya, Bu, ya.
Permisi Bu Bos, Pak Bos.
Kita siap-siap sekolah yuk, kita siapin bukunya.
Udah minum belum?
Minum dulu ya.
ini sih seratus
Banget, Mas, dan kepala aku pusing banget ini, Mas.
Andin kenapa ya?
Gak tahu, Mas, aku sesak banget nafasnya, terus aku mual banget lagi.
Saya bikinin teh hangat ya sebentar.
Andin, kamu kenapa mukanya pucat sekali?
Aduh, duduk situ, duduk.
Pelan pelan pelan pelan.
Ya Allah, pelan-pelan.
Aduh, ya ampun.
Aduh, Andin, kenapa kamu pucat sekali?
Rumah udah.
Selesai.
Sekarang saatnya Kiki buat mencicipi baksonya.
Teh masih ada nggak? Kayak teh panas, teh panas.
Masih ada? Teh panas masih ada apa enggak?
buatin saya sekarang
Padang.
Untung Kiki gak keselak sendok.
makan lagi aja deh
Aja deh.
Ya Allah, Andin.
Pelan-pelan agak panas.
Pelan pelan pelan.
Aduh, kamu tadi begini habis makan, Din.
Kamu salah makan atau gimana?
Setahu Papa, Andin tuh alergi udang.
Ma, makanan yang temen mama kasih itu ada udangnya nggak?
Andin alergi udang soalnya.
Itu dia.
Coba mama cek sama teman mama ya.
Make sure apakah ada udangnya.
Ya, tunggu sebentar ya sayang ya.
Minum lagi ya.
Minum lagi ya biar enakan ya.
Minum dikit lagi biar enak aja.
Ntar dulu ya.
Lihat dulu kondisi aku ya.
Setengah jam lagi.
Kalau makin parah baru ke dokter.
Aku mau nanya.
Apa makanan yang kamu kirim tadi?
Karena menantu aku alergi udang.
Itu baksonya campuran daging sama udang.
Jadi menantu kamu alergi udang?
Oh my God, pantes saja.
Ya ampun, Ros.
Sorry ya kalau aku nggak kasih tahu kamu kalau ada udangnya.
Kamu gak tahu kan?
Jadi keadaannya gimana menantu kamu sekarang, Ros?
Sekarang dia sesak napas terus sakit kepala gitu.
No, it's okay. Once again, bukan salah kamu kok.
Ternyata baksonya campuran daging sapi dan udang.
Mama juga gak tanya.
Saya belikan obat alergi kamu dulu ke apotek ya.
Titip Andin ya.
Maaf lagi Andin ya, I'm very sorry.
Ma, udah gak apa-apa.
Udah, kalau gitu kamu mama anterin ke itu ya, istirahat di kasur ya.
Ntar mama bikinin kamu air madu supaya membaik.
iya kak rani
Papa, Papa mau ke mana?
Papa mau beliin mama obat dulu ya, Nak ya.
Hah? Beli obat?
Ya sebenarnya Ncus juga nggak tahu mama sakit apa.
Iya, tapi sakit apa ya? Ncus juga bingung kok tiba-tiba ya.
Aku mau lihat mama, Cus.
Si Andin kenapa ya?
Uya, buka gerbang.
Burung nuri, burung kasuari. Makan kelapa di atas padi.
Pak Bos pagi-pagi lari-lari. Sesungguhnya apa yang terjadi?
Kamu ke rumah Andin.
Nanti mama temenin.
Gimana kalau Mbak Andin nanti ngelaporin aku ke polisi?
Aku lagi hamil, Ma. Aku gak mau hamil di penjara. Aku gak mau.
Mama bantuin aku ya, Ma.
Bantuin aku, Mas.
Nanti mama akan coba bujuk Andin.
Tapi kamu tetap harus minta maaf.
Kamu tetap harus minta maaf.
Papa udah terlalu kecewa sekali sama kamu, Nak.
Mama pasti akan temenin kamu.
Kamu pasti bisa kok. Mama akan temenin.
Aduh, ternyata menantunya Rosa alergi udang.
Gimana kalau kenapa-kenapa dengan menantunya?
Oma, ayo anterin aku sekolah.
Aku udah siap, Oma.
Tapi kita ke rumah Reina dulu mau nggak?
Wah, mau Oma, ayo kita jalan sekarang.
Kenapa jadi gatel banget sih?
Aduh, jangan digaruk deh.
Duh, kenapa gatal sekarang?
Iya, udah mulai gatal, mah.
Tapi udah gak sesek.
Yaudah nih, minum ini dulu nih.
Ini air madu.
Semoga bisa membuat kamu lebih baik lagi ya.
Udah agak merah-merah.
Makasih, Pak. Sama-sama.
Mah, Mama kenapa?
Nanti kamu udah mau berangkat sekolah.
Berangkat sekolahnya nunggu sampai mama keadaannya membaik ya.
Karena papa lagi beli obat buat mama.
Ya, ini sini.
Puasa sudah 7 Nih, tuh.
Tuh hibur mama.
Mama jangan sakit ya, Ma.
Doain mama biar cepet sembuh, oke?
Ya Allah, ada-ada aja sih.
Lain kali gue harus pastiin kalau Andin gak makan makanan dari luar.